Gubernur Papua Lukas NMB kecewa belum dapat melakukan pencoblosan lantaran logistik pemilu belum terdistribusi di TPS tempatnya mencoblos.
Hingga pukul 10 waktu Indonesia Timur, Distrik Jayapura Selatan dan Argapura belum menerima surat suara.
Sejak pukul 7 pagi sejumlah TPS di Argapura telah didatangi oleh para pemilih, namun mereka harus menunggu surat suara tiba.
Demikian halnya Gubernur Papua Lukas NMB yang tiba di TPS 043 Argapura pukul 10 pagi.
Lukas mengaku kecewa terhadap kinerja KPU Provinsi Papua yang membuat warga belum dapat menggunakan hak pilihnya.
Panitia pemungutan suara setempat mengaku ini baru pertama kali terjadi.
Pada Pilpres 2014 ataupun Pilkada 2018, TPS telah menerima pasokan kotak suara pukul 4 WIT.
Belum diketahui apakah waktu pencoblosan akan diperpanjang karena KPU Provinsi Papua belum memberi keterangan tentang hal ini.
Sebagai hak pemilih yang ada di
Di Jayapura Selatan kita merasa kecewa dengan cara kerja seperti ini.
Karena kita kan jam 7 itu harus sudah disiarkan secara nasional.
Kok sampai hari ini belum ada kotak suara, itu kita heran.